Ikuti laporan langsung pemantauan hilal di beberapa titik Indonesia. 29 titik pemantauan oleh BMKG sudah dilakukan sejauh ini. Di Medan, Sumatera Utara dilakukan pengamatan atau pemantauan hilal. Posisi hilal masih belum terlihat. Jangan lewatkan Breaking News, Sidang Isbat.